Izinkan saya mengutip suatu ayat Alkitab yang orang tua saya selalu ingatkan kepada saya.
Saat kami sedang sedih dan lemah yang menjadi kekuatan saya.
Mazmur 34 ayat 19.
Sebab Tuhan dekat dengan orang yang patah hatinya, dan Ia menyelamatkan orang-orang yang remuk jiwanya.
Saya yakin kesetiaan ini akan bernilai di mata Tuhan.
Sebagai seorang prajurit Brimob yang latar belakangnya adalah paramiliter.
Saya dididik untuk taat dan patuh serta tidak mempertanyakan perintah atasan saya.
Apabila ada yang mengganggu ketaatan dan kepatuhan saya.
Apabila ada yang menganggap ketaatan dan kepatuhan saya membabi buta,
Maka pada malam hari ini saya menyerahkan kepada kebijaksanaan majelis hakim.